Fenomena kelangkaan minyak goreng dibongkar Kejaksaan Agung perihal adanya kong kali kong.
Perizinan ekspor CPO minyak goreng, Dirjen Kemendag dan tiga orang lainnya dari pihak swasta.
Ditetapkan sebagai tersangka.
Di saat yang sama, Komisi Pengawasan dan Persaingan Usaha tetap melanjutkan penyelidikan.
Terkait dugaan kartel minyak goreng yang disebut juga melibatkan perusahaan besar.
Sejauh mana penyelidikan akan dilakukan KPPU setelah pembongkaran yang dilakukan oleh Kejagung?
Adakah kemungkinan penerapan hukuman mati bagi para tersangka menggunakan pasal dalam Undang-Undang?
Tindak pidana korupsi kita akan diskusikan malam hari ini setelah Kejagung bongkar.
Mafia minyak goreng bersama dengan Pak Ukay Karyadi, Ketua KPPU yang sudah bergabung.
Pak Ukay, selamat malam.
Oke, tampaknya masih ada gangguan komunikasi dengan Pak Ukay.
Kang Asep Iwan Iriawan, pakar hukum pidana.
Kang Asep, selamat malam. Kang, apa kabar?
Oke, Kang Asep tampaknya masih termute, apakah bisa di
Selamat malam, selamat malam Renhat, sehat semangat selalu.
Baru terdengar ini. Saya ke Kang Asep dulu sambil kita perbaiki komunikasi dengan Pak Ukay.
Kang Asep, setelah kemudian Kejagung mengumumkan 4 tersangka ini,
Hari ini kita dengar Presiden mengatakan untuk meminta ini diusut tuntas.
Menurut Kang Asep sejauh mana
Pihak penegak hukum dalam hal ini Kejaksaan Agung ini.
Bisa memperdalam, menuntaskan kasus ataupun perkara soal mafia minyak goreng ini?
Ya, yang pertama kita apresiasi kepada Kejaksaan Agung ya.
Telah menetapkan 4 orang tersangka ya.
Dan saya pikir tidak hanya berhenti di situ saja.
Karena nanti akan berkaitan apa yang sedang diselidiki oleh KPPU.
Karena ada kartel kan.
Artinya produsen-produsen minyak ini kan tidak hanya di situ.
Tidak hanya 3-4 perusahaan.
Artinya perusahaan-perusahaan lain yang harus ditindaklanjuti.
Karena jelas bahwa beberapa perusahaannya di samping pelanggaran di persaingan usaha.
Ya kira nanti Pak Uka yang lebih tahu ya. Oke.
Yang lebih penting lagi kan ini pelanggaran terhadap pasal 54.
Tidak berhasil menjamin kestabilan harga.
Kemudian dari samping itu juga.
Tidak menjaga stabilitas harga komoditas maupun mengantisipasi kenaikan harga.
Sehingga terjadi kelangkaan dan kemahalan.
Perekonomian negara terganggu.
Dan saya kira ini perlu ditindaklanjuti.
Jadi tidak berhenti pada orang maupun korporasi.
Jadi harus tindak lanjut lebih lanjut.
Kedua, nanti saya kira pembuktiannya ini Kejaksaan Agung.
Harus belajar dari kasus Jiwasraya atau kasus sebelumnya.
Jangan semangat hukuman mati.
Jangan semangat mendorong hukuman keras.
Tapi pertama tidak dieksekusi.
Kedua nanti akan mentok di pengadilan.
Artinya sekarang ini kejadian-kejadian tentang migor ini.
Harus mendapatkan data-data yang cukup.
Terutama penjelasan dari para ahli ekonomi.
Bahwa ada kartel.
Sekali lagi itu nanti KPPU yang lebih berwenang untuk menanggapi itu.
Kedua, bagaimana kerjasama.
Permufakatan jahat bahasa hukumnya.
Bagi seorang produsen.
Seorang produsen dengan pemberi izin, yaitu dirjen.
Di mana kan itu ada pelanggaran terhadap domestic market obligation.
Yaitu bagaimana distribusi kebutuhan dalam negeri.
Maupun harga penjualan di dalam negeri.
Nah, ketika ini dilanggar ya.
Ini penting sekali dampaknya.
Kalau ini tidak dilakukan ini akan berlanjut.
Ya, saya lebih mengatakan bahasa sederhananya.
Sehingga rakyat dirugikan dengan kenaikan harga.
Dan kelangkaan minyak goreng ini.
Artinya sebetulnya Kang Asep.
Tidak berhenti sampai di 4 tersangka.
Tapi ini bisa diperdalam lagi.
Karena Presiden mengatakan harus kemudian diusut.
Sampai siapa sebetulnya yang bermain?
Jadi gini kan, kita menarik dulu ketika Menteri Perdagangan.
Mengatakan ada tersangka ternyata di lingkungannya sendiri.
Satu itu, Pak, petunjuknya.
Kedua, saya masih ingat ya, saya dengan Pak Ukay.
Di stasiun TV sebelah ya.
Bahwa KPPU sedang menyelidiki.
Ada beberapa perusahaan ya yang diduga, sekali diduga.
Artinya kan tidak hanya di 3-4 perusahaan.
Yang sekarang dijadikan tersangka.
Dan orangnya kan tidak hanya itu saja seharusnya.
Jadi saya kira nanti data KPPU akan menunjang.
Bagaimana penyidik menindaklanjuti.
Artinya ada beberapa produsen-produsen besar.
Ya sekali lagi di republik ini.
Yang punya tangan kekuasaan.
Itu harus disentuh.
Kalau ini tidak disentuh.
Apalagi sudah ada perintah presiden kan.
Ya, presiden perintahkan Kejaksaan Agung.
Harus tuntas, jelas ya.
Jangan sampai nanti ya ujungnya.
Nggak jelas lagi gitu kan.
Saya berharap tidak berhenti di perusahaan itu saja.
Korporasi yang sekarang tetapkan tiga itu ya.
Dan orang itu saja.
Ada orang-orang besar lainnya.
Dan perusahaan-perusahaan besar lainnya.
Nah, bisa petunjuknya ada kartel yang selama ini.
Sedang diselidiki oleh KPPU.
Oke, nanti kita bahas lebih jauh lagi, Kang Asep.
Soal penggunaan pasal yang dikenakan.
Terhadap empat tersangka ini.
Tapi saya ke Pak Ukay Karyadi dulu.
Saya tidak mendengar, Mas Reinhardt.
Oke, bisa mendengar suara saya, Pak?
Baik, tampaknya masih ada gangguan komunikasi.
Dengan Pak Ukay Karyadi.
Kita break terlebih dahulu.
Nanti kita akan perbaiki komunikasi dengan Pak Ukay.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Tetap di CNN Indonesia Newscast.
Baik, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Saya masih bersama dengan Kang Asep dan juga Pak Ukay.
Saya ke Kang Asep lagi.
Kang Asep, kalau kita melihat, mendengar apa yang disampaikan
Dari pihak Kejaksaan Agung ini bisa dikenakan pasal.
Yang berkaitan dengan undang-undang tindak pidana korupsi.
Dengan ancaman hukuman mati.
Apakah memang ada celah, ada kemungkinan ini bisa dikenakan?
Ancaman yang paling berat itu, Kang Asep?
Ya, sekali lagi di Undang-Undang Tipikor.
Pasal 2, pasal 3 atau pasal 2 ya, dengan situasi kondisi tertentu.
Artinya diulangi perbuatan itu, tapi kan tidak pengulangan.
Kedua, Krismon tidak masuk.
Nah, kita sedang selama pandemi ini ya, bencana alam.
Apakah situasi sedang bencana ini bisa dikaitkan atau tidak.
Ya, sebenarnya sih dikait-kaitkan sih bisa aja.
Cuman saya agak pesimis.
Sejak kejadian beberapa penegak hukum dulu menjanjikan hukuman mati.
Tapi kandas ya, malah hukumannya bebas, malah lepas, bahkan di bawah itu.
Saya pikir sudahlah, tidak akan kejar hukuman matinya.
Ya, mati sih bisa aja dikejar karena pasal 2 memungkinkan itu.
Ini kan mengganggu perekonomian negara.
Cuman daripada nanti kita rakyat di PHP-in, ya di iming-iming angin surga.
Ujungnya tidak, hukumannya ringan, ya saya pikir nggak usah lah.
Sudahlah hukuman penjara aja maksimal 20 tahun saya pikir.
Bagi apa ini udah cukup 20 tahun.
Karena daripada kita memaksakan hukuman mati.
Tapi nanti kandas, kan kita terbuai oleh rayuan-rayuan atau janji-janji gombal. Menurut saya sih.
Kaidah hukumnya pasal 2 memungkinkan.
Karena kita termasuk kan situasinya masih bencana.
Dan bencananya tidak hanya bencana alam.
Ini kan sudah bencana luar biasa, walaupun memang sudah berkurang ya PPKM-nya.
Tapi kan masyarakat situasinya, keadaannya memang tidak memungkinkan untuk itu.
Nah, tapi saya termasuk yang beranggapan.
Sudahlah, jangan terlalu digembor-gemborkan hukuman mati ya.
Tidak dilaksanakan saat itu.
Kedua, ya lebih parah lagi kan hukumannya nihil.
Malah lepas, malah bebas, malah ringan gitu kan.
Nah, kejar aja bagaimana buktikan sekarang bahwa para apa?
Para korporasi dan para orang-orang yang mendistribusikan tadi kan.
Ya, minyak yang harusnya tidak diekspor.
Tapi untuk kebutuhan dalam negeri karena pelanggaran DPO maupun.
Market dalam negeri, saya pikir.
Bagaimana dikejar dengan hukuman maksimal aja, itu hukuman penjara aja kok.
Saya lebih condong ke situ.
oke jadi jangan terlalu berpikir
Digembar-gemborkan hukuman mati, justru nanti faktanya berbanding terbalik gitu ya, Kang Asep.
Jadi hukuman 20 tahun penjara lah mungkin yang bisa diterapkan.
Jadi gini, Rehanar, maaf Rehanar ya.
Jangan sekarang kan isunya hukuman mati, padahal yang mati hukumnya.
Oke, semoga tidak demikian. Saya ke Pak Ukay Karyadi.
Pak Ukay, selamat malam Pak.
Oke, akhirnya kita bisa tersambung ini Pak Ukay.
Apa kabar? Kabar baik ya Pak?
Ya, baik.
Pak Ukay, langsung saja dari KPPU bagaimana merespon penetapan tersangka oleh Kejaksaan Agung.
Artinya begini Pak Ukay, kalau Kejaksaan Agung sudah menetapkan tersangka dan proses hukum berjalan begitu ya.
Sementara di KPPU juga kita tahu tengah melakukan penyelidikan.
Seberapa besar ini bisa memperkuat dugaan atau temuan dari KPPU terkait dugaan kartel yang melibatkan sejumlah perusahaan besar?
Perlu ditegaskan ya, dari sekian perusahaan yang diperiksa KPPU yang produsen minyak goreng itu,
Kami sudah mengelompokkan menjadi 8 kelompok usaha.
Nah, yang kemarin ditetapkan sebagai tersangka itu dari pihak perusahaan.
Ada tiga kan, tiga mewakili perusahaan itu adalah bagian dari yang 8 kelompok usaha tersebut gitu.
Jadi itu memang sudah dalam radar kami ya, dan bahkan ada yang di antara mereka itu sudah kami periksa juga.
Nah, dengan adanya penetapan tersangka dari kejaksaan tersebut, tentunya ini semakin memperkuat dugaan adanya kartel kan.
Jadi bahwa mereka yang bertiga itu dan juga difasilitasi oleh pemerintah dalam hal ini Dirjen Perdagangan ya.
Baru dugaan melakukan pelanggaran hukum bisa diterjemahkan sebagai dalam pesaing usaha itu.
Menahan pasokan ya, menahan pasokan atau mengalihkan pasokan ke luar negeri.
Padahal mereka sudah diberi amanah untuk memasok pasar di dalam negeri.
Nah, tentunya mereka mencoba bertiga ini mempengaruhi pasar dalam negeri sehingga terjadi kelangkaan.
Nah, tentunya ini semakin memperkuat adanya dugaan kartel, seperti itu, Mas.
Oke, jadi tiga perusahaan yang ditetapkan tersangka ketiga orang ini.
Ini perusahaannya sama dengan 8 di antara yang.
Sudah diendus oleh KPPU sebelumnya? Ya, sama.
karena mereka bertiga itu sebenarnya lebih mewakili grup perusahaan ya
Karena mereka itu masing-masing memiliki anak perusahaan yang bergerak di minyak goreng.
dan juga memiliki perusahaan di perkebunan sawit
Jadi grup perusahaan tersebut memiliki beberapa anak perusahaan di perkebunan sawit.
Memiliki perusahaan yang mengelola CPO dan memiliki juga beberapa perusahaan yang produsen minyak goreng.
Nah, yang tiga itu sebenarnya lebih mewakili ke kelompok usaha.
Nah, yang limanya lagi tentunya bisa kita tebak ya siapa yang dari limanya itu.
Oke, jadi setelah penetapan tersangka ini oleh Kejaksaan Agung.
Artinya KPPU akan tetap melakukan penyelidikan, akan tetap melakukan pendalaman lagi.
Nah, sudah sejauh mana proses itu akan berjalan, Pak Ukay?
Ya, kami terus memeriksa ya dari 19 produsen minyak goreng yang kami periksa ketika di pra penyelidikan.
Atau penelitian untuk mencari satu alat bukti.
Berikutnya kenaikan ke penyelidikan.
Nah, di penyelidikan ini kami sudah memanggil 9 produsen minyak goreng.
Tapi baru dua atau tiga yang menghadiri, yang sisanya minta dijadwal ulang.
Nah, tentunya kami akan terus memanggil dan memeriksa.
Apabila mereka juga tidak kooperatif, ya nanti kami juga akan meminta bantuan dari pihak aparat kepolisian.
Untuk melakukan pemanggilan paksa.
Ya, soal Anda berencanakan meminta pihak kepolisian ini juga sudah disampaikan di beberapa media.
Apa yang terjadi, Pak Ukay, sampai kemudian perlu untuk mengingatkan atau dalam tanda kutip mengancam?
Bahwa akan melibatkan pihak kepolisian.
Dalam proses penyelidikan terhadap sejumlah perusahaan-perusahaan ini?
Ya, karena kalau di ini ya hukum persaingan usaha itu kan KPPU memiliki keterbatasan kewenangan.
Karena tidak bisa menyita, menggeledah ya, memanggil paksa juga.
Nah, dalam beberapa ke dalam perkara lain itu biasanya.
Kalau kita si calon terlapornya atau terlapornya tidak dipanggil berkali-kali tidak datang,
Kami minta bantuan polisi untuk mendatangkan mereka.
Itu artinya KPPU di
Polisi memanggil atau mendatangi perusahaan tersebut agar hadir untuk diperiksa di KPPU.
Oke, artinya Pak Ukay, Anda meyakini tidak berhenti sampai di tiga orang atau tiga yang mewakili grup perusahaan ini saja.
Tapi bisa kemudian ke perusahaan-perusahaan yang lain yang mungkin jumlahnya sesuai dengan apa yang sudah Anda sebutkan ada 8.
Ya. Iya, 8,1.
Namun demikian saya yakin, kami yakin bahwa perusahaan-perusahaan tersebut.
Karena mereka juga sudah banyak dipublikasikan ya.
Mungkin pada panggilan berikutnya akan hadir tanpa harus melakukan upaya paksa seperti itu.
Jadi dari yang 8 tersebut beberapa sudah hadir.
Dan saya yakin karena kasusnya sudah semakin terang benderang.
Daripada berlama-lama akan kalau nanti nyampe ke persidangan akan semakin memberatkan mereka.
Lebih baik mereka segera memenuhi panggilan KPPU untuk dimintai.
Keterangan. Karena KPPU itu berbeda dengan kejaksaan dan kepolisian.
Yang di KPPU kan bukan pidana.
Artinya yang kami periksa itu perusahaannya, bukan orang per orangnya.
Jadi kalaupun nanti yang kena hukuman itu bukan orang per orangnya.
Tapi perusahaannya yang dihukum berupa dengan hukuman denda misalnya seperti itu.
Pak Ukay, dari penyelidikan yang Anda atau KPPU lakukan,
Kalau kemarin kan kita mendengar apa yang disampaikan pihak Kejaksaan Agung ya.
Pak ST Burhanuddin mengatakan ini ada pemufakatan.

Pemberi izin dengan pemohon ya.
Jadi antara dirjen di Kemendak, salah satu dirjen dengan pihak swasta ini.
Modus yang sama memang juga terbaca oleh KPPU?
Ya, kalau kami melihatnya permufakatan atau kesepakatan di antara pelaku usaha.
Indikasinya ada untuk mengatur pasokan maupun mengatur harga.
Ini kan kartel ya.
Jadi mereka ketika di akhir tahun lalu kan.
Kompak naiknya ya, kompak naik berbarengan.
Walaupun mereka memiliki pasokan bahan baku yang dari kebunnya masing-masing.
Nah, ketika ada kebijakan HET, mereka kompak juga menghilang barangnya di pasar.
Nah, ketika HET-nya dicabut, mereka kompak juga membanjiri pasar.
Dengan harga yang jauh lebih tinggi dibanding awal dulu.
Ketika akhir tahun ya.
Artinya mereka sudah tiga kali kompak tuh.
Kan susah kalau misalnya tanpa ada koordinasi ya.
Karena mereka adalah entitas perusahaan yang berbeda, kok bisa kompak.
Harusnya kan mereka bisa bersaing secara harga di pasar gitu.
Oke, tiga kali kompak bahasanya Pak Ukay.
Baik, saya ke Kang Asep.
Kang Asep, ada tambahan dari Anda.
Tapi begini Kang, ini banyak juga beberapa pihak yang juga.
Tidak sepakat dengan penetapan sebagai tersangka.
Apalagi dengan menggunakan pasal tipikor begitu ya.
Mungkin mempertanyakan di mana kemudian celah melakukan tindak pidana korupsinya begitu.
Di dalam kebijakan ini.
Mungkin Anda bisa menggambarkan, bisa menjelaskan.
Bagaimana sebetulnya penggunaan pasal ini.
Tepat dikenakan dalam kasus ekspor minyak goreng ini, Kang Asep?
Ya, jadi gini.
Bahwa tersangka itu karena perbuatannya, karena keadaannya.
Diduga melakukan tindak pidana berdasarkan bukti permulaan yang cukup.
Nah, tindak pidana kenapa kejaksaan mencantumkan perekonomian negara?
Nah, gini kita lihat.
Kan ada undang-undang ya tentang nomor 7 2014 tentang perdagangan.
Di pasal 54 dan pasal 7 dijelasin.
Ya, ada pembatasan ekspor barang.
Untuk apa? Menjaga stabilitas harga komoditas. Ya.
Nah, ketika harga komoditas dari gara-gara ekspor barang tadi.
Yang tidak memenuhi persyaratan di dalam negeri maupun lebih banyak ke luar negeri.
Karena kejar harga, perekonomian kan terganggu.
Nah, di situlah perbuatan melawan hukumnya.
Sehingga apa? Sehingga perekonomian negara goncang.
Nah, karena goncang itulah korupsi.
Karena menguntungkan, korupsi tidak menguntungkan diri sendiri, tapi menguntungkan orang lain.
Jadi sekali lagi dengan bahasa sederhana ya.
Delapan yang disebut tadi oleh Pak Ukay perusahaan ini ya dengan membuat kartel.
Kemudian tiga sudah menurut kejaksaan ya ada permufakatan diberi izin ekspor oleh dirjennya.
Yang sebenarnya mereka tidak memenuhi persyaratan ya untuk ekspor tadi.
Untuk distribusi dalam negeri maupun persyaratan ke luar negeri.
Sehingga tergoncang kan.
Mak ribut kemarin itu kan, dan sampai sekarang pernyataan presiden jelas.
Harga tidak terbukti, harga tidak terkendalikan.
Dan terbukti KPPU bisa mendeteksi ada kartel.
Nah, kartel ini telah merusak stabilitas gara-gara ekspor barang.
Nah, padahal pasal 54 Undang-Undang Perdagangan harus ada batasan ekspor.
Inilah perbuatan melawan hukum, baik dari korporasi maupun dari personalnya.
Nah, personalnya saya bilang tidak berhenti di tiga orang itu.
Harus ada orang orang lain, orang orang besar saya berani mengatakan.
Dan korporasi tidak hanya tiga kan, tadi Pak Ukay mengatakan ada delapan.
Berarti ada lima lagi harus di.
Dan nggak mungkin yang tiga bergerak kalau tanpa lima.
Padahal 38 ini, berarti 3 5 ini bermain kartel.
Ketika bermain kartel, stabilitas harga rusak kan?
Karena apa salah satunya?
Karena ada tadi seharusnya pembatasan ekspor.
Tapi oleh dirjennya diberi izin.
Nah, diberi izin inilah akhirnya perekonomian ya terganggu.
Ketika negara meramai perekonomian terganggu, ini korupsi.
Maka saya bilang ketika orang mengatakan dengan mudah, loh.
Orang bisa dilihat kok faktanya bahwa mak-mak gitu kan menjerit karena harga-harga migor.
Dan ternyata sekarang terbukti migor ini.
Kalau bersementara dari KPPU ada kartel, dari penyelidikan kejaksaan ya.
Buat jelas, ada apa? Ada permufakatan.
Pemberi izin dan pemohon ada mufakat.
Untuk apa? Mengekspor.
Padahal perusahaan-perusahaan itu tidak memenuhi.

Baik DMO maupun DPO-nya kan.
Ini kan menarik sekali.
Kan kalau ini tidak dilanjuti, saya akan berlanjut terus.
Permainan harga itu yang merusak harga pasaran.
Sehingga apa terjadi tadi kelangkaan dan kemahalan kan.
Sehingga tidak daya beli masyarakat.
Tidak ada kan, negara rugi.
Oke, tadi Pak Ukay mengatakan ada pihak-pihak yang memang agak sulit untuk datang untuk.
Dipanggil oleh KPPU. Tapi.
Setelah penetapan tiga ini ya mungkin bisa kemudian bisa apa ya.
Bisa lebih kooperatif begitu.
Artinya apakah Kang Asep 5 perusahaan yang diduga ini juga saat ini
Bagaimana Anda melihat posisi lima perusahaan ini kira kira begitu?
Kang Asep, setelah ada penetapan tiga tersangka dari perusahaan yang lain?
Kita jangan kalah dong sama lima pengusaha itu kan.
Masa penguasa kalah sama pengusaha?
Apalagi di penegak hukum, Kejaksaan Agung.
Ya udah dapat presiden hari ini kan.
Dengan keras dan tegas kan, tuntaskan.
Nah, saya kira tinggal bagaimana sekarang Kejaksaan Agung ya.
Ya, saya lebih condong ya tidak hanya terhadap tiga orang itu kan.
Atau empat orang dengan dirjen.
Sehingga pengusaha-pengusaha besar ini ya harus.
Kalau enggak kan ya kita akan terulang gitu.
Kenapa harus takut sama pengusaha-pengusaha itu kan?
Namanya penguasa harus lebih berani dari pengusaha.
Kalau penguasa takut sama pengusaha, ya jangan usaha.
Dan jangan jadi penguasa gitu ya Kang.
Sampai sekarang kita masih melihat harga minyak juga belum bisa terkendalikan.
Tadi juga Kang Asep mengatakan demikian.
Artinya praktik kartel itu masih terjadi ya, Pak Ukay?
Bukan hanya masalah harga yang tidak terkendali ya.
Untuk yang curah itu pasokannya juga memang nggak ada.
Nah, tadinya kan awalnya sebelum ada gonjang-ganjing ini kan.
Nah, sekarang dengan adanya harga yang dicurah, ya, harga kemasannya dilepas.
Ada kemungkinan si produsen lebih senang membuat yang kemasan.
Karena harganya tidak diatur.
Sekarang harganya sudah di atas 25.000 per liternya.
Nah, yang curah kan menjadi kekosongan.
Padahal mereka kan sudah menandatangani kesepakatan dengan pemerintah dalam ini Kementerian Perindustrian.
Untuk yang curah ini dan disediakan subsidi.
Tapi kan dari keterangan Kementerian Perindustrian sendiri.
Mereka mengatakan bahwa.
Ada 24 perusahaan yang tidak komitmen.
Masih ada yang nol produksinya untuk yang curah gitu.
Ya, artinya ini lagi-lagi menguatkan bahwa mereka mengatur pasokan untuk curah.
Diatur pasokannya sehingga kurang untuk yang kemasan.
Mereka memasang kompak, memasang harga yang sangat tinggi.
Jauh sebelum harga di kenaikan harga yang di tahun lalu itu.
Ketika tahun lalu aja naik dari 14.000 ke 20.000 bermasalah.
Nah, sekarang ketika sudah diintervensi berbagai kebijakan.
Begitu dilepas malah meroket ke 25.000 kan per liternya.
Nah, tentunya ini kalau tidak kompak agak susah ya melakukannya.
Karena mereka lagi-lagi terintegrasi secara vertikal dengan hulunya, memiliki perkebunan.
Harusnya mereka karena dipasok oleh kebunnya sendiri bisa bersaing di hilirnya.
Di produk minyak gorengnya.
Nah, ini di minyak goreng ini relatif tidak ada persaingan ini.
Karena memang struktur pasarnya oligopoli.
Jadi bisa dibayangkan 8 kelompok usaha sebagai produsen minyak goreng.
Sementara konsumennya 270 juta seluruh rakyat Indonesia.
Makanya kan problemnya sama dari Sabang sampai Merauke.
Ini problem minyak goreng sama, ini problemnya udah yang curahnya langka.
Yang harga yang kemasannya itu jauh di atas sebelumnya, di atas normal seperti itu.
Dan 8 kelompok usaha itu kemudian terintegrasi mulai dari hulu hingga ke hilir.
Dalam penyelidikan KPPU ini, pasal apa yang kemudian bisa dikenakan?
Kalau dari sisinya KPPU ya, Pak Ukay.
Ya, satu pasal penetapan harga ya. Penetapan.
Harga, ya, karena harganya relatif kompak ya pasal 5, pasal 11 kartel mengatur pasokan untuk menaikkan harga.
Dan yang ketiga pasal 19C, mereka mencoba menahan pasokan.
Di curah itu mereka cenderung menahan pasokan.
Tapi tidak bertujuan untuk menaikkan harga ya.
Kalau dicurah karena sudah ada HET, tapi pasokannya dikurangi gitu.
Jadi terjadi kelangkaan. Jadi ada tiga pasal.
Nah, namun demikian itu kan yang tiga pasal itu untuk nasional karena perilaku perusahaannya sama seperti itu.
Untuk masing-masing wilayah, ya misalnya masing-masing daerah itu ada juga bentuk pelanggaran lain.
Yaitu penjualan bersyarat. Itu kan tidak boleh juga.
Misalnya di Jogja, misalnya kami sudah melakukan penyelidikan juga.
Bahwa untuk bisa membeli minyak goreng ada syarat harus membeli barang yang lain dulu seharga sekian.
Atau dibanding dengan produk yang lain.
Nah, ini kan tidak boleh. Jadi kalau orang mau membeli minyak goreng,
Tidak harus dipaksa membeli yang lain-lain seperti itu. Ini.
Ini terjadi di berbagai daerah, tapi ini kan tidak seragam ya ininya apa polanya.
Tapi kalau untuk yang kartel, baik kartel harga maupun kartel produksi, kartel pemasaran,
Itu secara nasional karena pelakunya yang dilakukan itu pasar juga pasar nasional.
Jadi bisa dikenakan ya untuk yang secara nasional, tapi untuk masing-masing daerah.
Juga ada pelanggaran yang lain lagi itu.
Oke, baik. Pak Ukay, kembali ke penyelidikan dari KPPU.
Jadi sejauh ini temuan temuannya apa yang kemudian sementara ya.
Bisa Anda bagikan kepada masyarakat terkait dengan dugaan kartel ini?
Di luar dari apa yang telah dilakukan oleh Kejaksaan Agung.
Ya tentunya kalau temuan-temuan terkait ini ya teknis hukumnya.
Tidak kami bisa diungkapkan ke publik karena itu masih kami coba kumpul-kumpulkan alat buktinya.
Tetapi itu tadi seperti yang terkonfirmasi di media maupun fakta di lapangan.
Bahwa ada kesamaan perilaku dari para pelaku minyak goreng ini.
Tidak ada persaingan di antara mereka, mereka cenderung menahan pasokan.
Mematok harga dengan harga yang relatif sama, polanya sama.
Walaupun itu alasannya ada kenaikan misalnya harga CPO.
Tapi kalau ditarik data ke belakang, ketika CPO turun, harga minyak goreng itu tidak turun.
Ini kan berarti kan mereka cenderung ada sinyal-sinyal untuk selalu kompak ya.
Ini yang sedang kami terus dalamin terkait alat buktinya.
Oleh karena itu pada publik, pada masyarakat apabila
Bisa menemukan atau memperkuat dugaan KPPU, silakan disampaikan ke KPPU agar.
Agar proses penyelidikan ini segera selesai dan dinaikkan ke persidangan.
Oke, dan KPPU serius akan melibatkan pihak kepolisian.
Jika kemudian masih ada pihak-pihak yang tidak kooperatif?
Ya, itu alternatif terakhir ya, tapi saya yakin karena ketika pemanggilan pertama itu.
Alasan mereka kan karena ketika dipanggil pun dimintain data sekalian.
Mereka alasannya datanya belum siap dan segala macam.
Tentunya kami berprasangka baik ya.
Keterangan ini pada panggilan berikutnya mereka akan datang.
Apalagi ini kasusnya sudah terang menerang di publik ya.
Jadi kalau semakin mengulur-ngulur kan tentunya yang rugi kan mereka sendiri.
Mereka adalah perusahaan-perusahaan besar.
Bahkan sebagian di antaranya adalah perusahaan terbuka.
Tentunya mereka harus menjaga reputasi perusahaannya.
Jadi jangan gara-gara mereka memperlambat proses penegakan hukum di KPP.
Jadi semakin berat nanti persoalannya.
Saya yakin mereka karena adalah sebuah perusahaan besar ya.
Akan segera secara profesional akan menghadapi kasus hukum di KPPU.
Maupun di lembaga penegak hukum yang lainnya.
Oke, baik Kang Asep terakhir.
Dari Kang Asep, berarti kita sekarang mengharapkan proses hukum ini berjalan.
Dan mendorong kemudian.
Ini tidak berhenti sampai di

Lagi yang menurut Kang Asep perlu untuk diperhatikan oleh para penegak hukum?
Dalam proses hukum ke depan ini setelah ditetapkan sebagai tersangka?
Yang pertama tadi ya.
Bahwa kita tidak berhenti di situ.
Ada personal maupun korporasi.
Itu yang harus di.
Kedua, nah ini jangan sampai.
Sekali lagi, jangan sampai keburu mereka melarikan diri ke luar negeri.
Itu harus ada pencegahan.
DPO dulu kan, nanti jadi DPO.
Jadi cegah tangkal dulu.
Jadi kejaksaan harus secepatnya memberikan pencegahan terhadap setidak-tidaknya.
Ya, tadi 5 perusahaan besar tadi.
Baik pengurusnya ya.
Direksi maupun komisarisnya harus dicegah dulu ke luar negeri.
Karena jangan sampai nanti kita kejadian lagi.
Karena ini nyangkut pengusaha-pengusaha yang biasanya tidak jauh dari BLBI juga ini orang-orangnya.
Yang ketiga yang lebih penting.
Nah, sekarang kejaksaan harus cepat, tepat ya.
Dalam waktu singkat ya.
Sekarang harus bagaimana mengumpulkan bukti-bukti ini.
Jangan sampai kandas di pengadilan.
Kita belajar Kejaksaan Agung ketika menyelidiki dua perkara besar kemarin kan.
Itu kan boleh dikatakan ya di pengadilan akhirnya ya tanda petik kan kalah gitu kan.
Nah ini sedangkan ini kan menyangkut sekali lagi.
Pasal 4 Undang-Undang Perdagangan itu apa?
Membatasi ekspor impor itu untuk apa?
Untuk melindungi keamanan nasional dan kepentingan umum.
Nah, kalau sekarang kepentingan umum.
Sekarang khususnya ibu-ibu ya untuk urusan perut kita.
Bapak-bapak dan anak-anaknya.
Tidak dilindungi gara-gara mafia minyak.
Dan mafia minyak ini telah berusaha setidaknya ada 8.
Ya, mereka memonopoli ya harga stabilitas dikuasai oleh mereka.
Dan itu jelas merupakan perekonomian negara rusak.
Tidak ditindak oleh penegak hukum.
Apa arti undang-undang perdagangan?
Apa artinya undang-undang KPPU?
Jadi percuma kalau tanpa ditegakkan.
Saya kira biarlah KPPU tentang persaingan usahanya jalan.
Kejaksaan juga harus jalan.
Cuma harus diingat.
Dulu janjinya Menteri Perdagangan.
Ya, udah sebulan loh, 21 tanggal 21 Maret.
Sekarang 21 April.
Ke mana aja itu beritanya?
Hei, Menteri Perdagangan.
Ya, dan justru ini sudah dibongkar oleh Kejaksaan Agung terlebih dahulu ya, Kang Asep.
Oke, baik, KPPU tetap berjalan.
Kita lihat bagaimana kemudian Kejaksaan Agung.
Jangan sampai kita berharap jangan sampai ini kemudian kandas di pengadilan ya.
Seperti tadi Kang Asep katakan dan.
Kejaksaan Agung untuk segera langsung mengumpulkan.
Memperkuat lagi alat alat bukti.
Terima kasih banyak diskusi yang menarik pada malam hari ini, Kang Asep dan juga Pak Ukay.
Kita lihat bagaimana perkembangan ke depan.
Sekali lagi terima kasih, selamat malam, sehat selalu Kang Asep dan juga Pak Ukay Karyadi.